Sama omongan kakak. Dengar ya, aku tuh bisa ngelakuin apa aja yang aku mau.
Hanya gara-gara kamu sudah melek.
Pokoknya aku nggak mau.
Aku kan pengen punya rambut yang bagus.
Biar semua orang lihat rambut aku.
Kalau aku pakai jilbab terus.
Bisa-bisa rambut aku bisa rusak, Bu.
Udah deh, Bu.
Mendingan ibu urus aja diri ibu sendiri.
Kenapa kamu tiba-tiba jadi berubah seperti ini?
Udah dong, Bu, nggak usah ceramah.
Kalau ibu mau ngaji, ya udah sana pergi ngaji. Ih.
Ampunilah anak hamba.
Kembalikan keikhlasan hati anak hamba.
Untuk menutup auratnya.
Lembutkanlah hatinya ya Allah.
Cewek yang kemarin.
Jari intu kate.
Mau diantarin pulang nggak?
Kita orang baik kok.
Ya kan?

Menara.
aduh aduh aduh aduh
Orang baik.
Aduh, sakit.
Aduh, aduh.
Bilangin waktu.
Gila, kepala lu.
Aduh, aduh, aduh.
Dari suaranya sih, mereka tuh yang suka kerjain aku waktu aku masih buta.
Anak sialan kayak mereka tuh harus dikasih pelajaran, Bu.
Tapi
Kamu nggak boleh membalasnya kayak gitu.
Kan kasihan mereka.
Orang yang ngejahatin kita tuh harus dibalas lagi sama kejahatan.
Mana adik perempuanmu yang buta itu?
Gara-gara dia, pala anakku bocor, tahu nggak?
Gimana kalau kita bicaranya di dalam aja yuk?
Saya hanya minta pergantian rumah sakit.
Tapi kenapa mahal sekali?
Makanya, kalau nggak mampu jangan bikin masalah.
Kamu harus ganti kerugian saya.
Kepala anak saya sampai dijahit. Tahu nggak kamu?
Kenapa sih kamu harus dendam seperti itu?
Itu nggak baik.
Itu dibenci sama Allah.
Gimana kalau anak itu meninggal?
Atau keadaannya lebih buruk dari yang sekarang.
Kamu bisa dikejar-kejar sama polisi.
Kamu bisa masuk penjara.
Kamu mau masuk penjara? Lu
Ya biarin aja lah, Kak.
Itu udah resiko mereka.
Waktu aku masih buta aja.
Mereka tuh sering celakain aku.
sering ejekin aku

Kalau ada orang yang berbuat buruk,
Orang yang berbuat jelek sama kita.
Tolong jangan dibalas dengan kejelekan lagi.
Kenapa sih kamu nggak doain aja?
Siapa tahu dengan doa kamu itu dia bisa berubah jadi orang.
Kakak sama ibu tuh sama aja ya.
Bisanya cuma ceramah, ceramah, dan ceramah.
Lu tuh gak pernah ngerasain sih.
Gimana rasanya dicelecehin?
Aku tuh bisa ngelakuin apa aja yang aku mau.
Dan gak ada satupun orang yang bisa nasihatin aku.
Aku tahu kok.
Mana yang baik, mana yang buruk.
pintu keluarnya sebelah sana
Keluar!
Untuk biaya pengobatan Andri.
Ya walaupun mereka nggak minta.
Tapi kita harus tanggung jawab.
Kecelakaan itu kan juga dikarenakan sama Luna, Bu.
Tapi kan itu uang untuk bayar kuliah.
Uang kuliah masih bisa dibayar bulan.
Depan.
Ya mudah-mudahan aja aku ada rezeki.
Jadi bisa nutup semuanya.
Kamu memang kakak yang baik.
Kamu sayang sekali sama adik kamu.
Itu kan memang sudah kewajiban kita untuk melindungi Luna.
Sebenarnya ibu juga punya uang.
Tapi kan itu buat bayar utang.
Bu, tolong uang itu jangan diapa-apain ya.
Malah kita harus nyari tambahannya.
Kalau aku dapat uang lembur.
Pasti akan aku kasih uangnya ke ibu.
Aku akan tambahin.
Bu, Pak, bagus nggak aku pakai baju ini?
Luna, kamu belum ganti baju juga?
Mas Rangga cakep banget.
Aku harus merebut cowok itu dari Kanaya.
Kayaknya dia lebih pantas sama aku deh.
Daripada sama Kanaya.
Rangga, dari mana aja?
Kok pulangnya telat?
Tadi habis dengerin ceramah di kampus.
Terus pulangnya dijemput sama Mas Rangga.
Mas Rangga, apa kabar?
Kamu kelihatan lebih cantik sekarang.
Udah mendingan kan?
Makasih ya, Mas Rangga. Sama-sama.
Mas Raul juga tambah ganteng.
Oh iya, aku buatin minum ya.
Kayaknya Mas Rangga suka deh sama aku.
Aku ngerasa kalau dia juga suka sama aku.
Aku harus nyingkirin dia dari Kak Naya.
Eh, kok ngelamun?
Terus baju-baju pada kamu taruh di mana?
Ngiri ya sama penampilan aku yang seksi dan cantik.
Siapa tahu seberuntung aku.
Banyak dipuji banyak cowok.
Aku cuma ngingetin aja.
Kalau kita mau disuka banyak orang.
Lagian juga nggak ada gunanya dipakai.
Siapa yang mau lihat?
Aku cantik kan?
Dibandingkan ayah sih.
Jelas aku lebih cantik.
Mata kamu itu masih sensitif loh.
Nggak bisa kena debu.
Bawel banget sih.
Aku tahu kok gimana cara ngerawat mata aku.
Jadi kakak nggak usah ngatur-ngatur sama khawatirin aku kayak gitu.
Ya udah sekarang gimana?
Kalau kamu perginya kakak temenin aja ya.
Nggak perlu, aku gak usah ditemenin.
Mbak bisa pilih baju yang mana?
Cariin baju yang cocok buat aku dong.
Tapi jangan ketinggalan zaman ya.
Pokoknya baju yang bisa kelihatan aku cantik dan seksi.
Model baju di sini bagus-bagus kok dan lagi ngetren.
Oke, cari deh.
Mbak, ada model tank top sama celana ketatnya nggak?
Ada, Mbak. Sebentar ya, Mbak ya.
Lo tuh lagi ngeladenin siapa sih?
Dia apa aku?
Emangnya toko ini punya dia apa?
Mbak mau pilih yang mana?
Ini kayaknya cocok deh buat.
Mbak, yang warna ini nomor 38 ada nggak?
Yang ini udah habis, Mbak. Warna yang lain mau?
Kalau emang udah nggak ada ya udah nggak usah nawarin yang lain.
Nomor itu tuh udah cocok sama kaki.